Saya mau ke sana sekarang ya.
Ya udah aku ikut ya.
Gak usah, nanti kamu capek.
Udah di sini aja.
Apa sih enggak.
Udah istirahat di rumah.
Kan cuma ke rumah sakit sebentar doang.
Abis itu balik lagi kan aku mau ikut.
Aku siap-siap dulu.
Saya harus ngabarin istrinya Sumarno.
Saya udah janji.
Yang itu pasiennya, Pak.
Iya betul, Sus.
Ini saya kenal.
Terus tadi saya baca beritanya.
Kalau pasien ini koma ya?
Karena ada benturan keras di kepalanya.
Saya permisi ya, Pak.
Ya, makasih ya.
Oh, maaf, Pak.
Bapak keluarga dari pasien yang mau
Memindahkan pasien ke rumah sakit lain?
Pindah ke rumah sakit lain?
Saya tadi dihubungi seperti itu.
Mari Bu, sebelah sini, Bu.
Duluan sama Randy.
Bu, ada apa, Bu?
Eh.
Mau cek di rumah sakit yang lain deh.
Soalnya saya dapat info.
Ada di rumah sakit yang lain soalnya.
Oh ya udah Bu, silakan Bu.
Ya, terima kasih ya.
Memangnya tadi ada yang ngomong sama dokter?
Untuk dipindahkan ke rumah sakit lain?
Iya, tadi ada admin yang ngasih tahu saya.
Bahwa ada keluarga pasien yang meminta.
Untuk agar pasien ini dipindahkan ke rumah sakit lain, Pak.
Siapa ya yang mau pindahin Sumarno?
Dok, maaf sepertinya tidak jadi.
Ya dok, katanya dia mau mengecek ke rumah sakit lain.
Terus pergi, dok.
Oh yaudah, nggak apa-apa.
Ya, keluarga tadi.
Laki-laki apa perempuan ya?
Aduh, namanya saya kurang tahu, Pak.
Kira-kira rambutnya segini sih, Pak.
Ya, tingginya kurang lebih sebapa ini.
Terus orangnya pergi ke mana sekarang?
Orangnya pergi ke arah sana, Pak.
Dok, sebentar ya.
Ya, saya kembali.
Aduh.
Berarti udah turun dong.
Kita foto lagi, foto nikah lagi.
Ya buat kenang-kenangan lah.
Lagi pula mas, di foto ini kamu lihat sendiri kan?
Kamu tuh gak cinta banget sama aku, Mas. Malah kamu pura-pura.
Kan beda sama yang sekarang. Kamu udah cinta.
Ya bedanya apa? Ini kan udah foto nikahan.
Lagian ekspresi saya juga gak bakal berubah.
Ya bedanya apa?
Eh, kamu inget nggak? Kita udah pernah foto juga.
Yang foto keluarga sama mama sama Rena.
Udah pakai itu aja ya.
Yaudah, tapi setidaknya kita harus foto maternity shot.
Foto pas aku lagi hamil belum ada.
Ya udah terserah deh ya. Ya foto.
Asik.
Makasih, Papa.
Jadi kan anak kamu udah bisa ngeliat, Mas, ini foto aku masih di dalam perut mama gitu.
Pak Sumarno udah ketemu, Pak.
Sekarang di ICU Rumah Sakit Sejahtera.
Tapi kondisinya koma, Pak.
Saya ke sana deh habis ini, ya.
Randy bilang Sumarno udah ketemu.
Tapi Sumarno masuk rumah sakit.
Dia koma dan ada di ICU.
Saya mau ke sana sekarang ya.
Ya udah aku ikut ya.
Gak usah, nanti kamu capek.
Udah di sini aja.
Sih enggak.
Udah istirahat di rumah.
Kan cuma ke rumah sakit sebentar doang, habis itu balik lagi kan aku mau ikut.
Aku siap-siap dulu.
Saya harus ngabarin istrinya Sumarno.
Saya udah janji.
Kalau gitu saya pamit ya, Bu.
Pak Randy.
Boleh saya minta nomor Bapak?
Jadi saya bisa tanya-tanya soal suami saya ke Bapak.
Itu ya Pak nomor saya.
Pak, kalau ketemu suami saya, tolong kabarin saya ya, Pak.
Baik, Bu, insya Allah.
Ini saya Randy, Bu.
Kenapa gue bisa keduluan Randy?
Randy pasti langsung lapor sama Al dan Mbak Andin.
Kalau setelah ini Sumarno datang terus bersaksi di depan polisi gimana?
Papa ngaku apa lagi sih, Pak?
Kan aku udah bilang bukan aku orang.
Tolong mengakulah kamu yang membunuh Roy.
Kasian mama mendekam di penjara gara-gara perbuatan kamu.
Please, tolong serahkan diri kamu.
Kasian papa, kasian mama.
kita enak banget